Seorang pasien positif COVID-19 berusia 50 tahun asal desa Penujak, Kecamatan Praya Barat,
Kabupaten Lombok Tengah, berusaha kabur dari ruang isolasi Rumah Sakit Umum Praya Selasa 28 April.
Aksi nekat pasien terekam kamera CCTV yang dipasang di ruang perawatan pasien.
Petugas sempat mencari pasien di sekitar rumah sakit, tetapi tidak ditemukan.
Telah dilakukan pencarian selama sekitar 10 jam.
Petugas gabungan akhirnya menemukan pasien di sebuah pondok di sawah milik warga pada Rabu pagi.
Persawahan. Kaburnya jam 8, hari katanya pada saat mau berbuka. Nah, terus kaburnya ini jam 8, kita bisa melihat melalui CCTV. Alasan dan kronologis anunya hanya bisa kita lihat lewat CCTV, tapi alasannya belum tahu kenapa dikabur. Nah, secara kronologis memang sudah dia berkemas-kemas, duduk sendiri, berkemas-kemas, langsung lewat jendela, langsung hilang. Nah, setelah langsung dilacak, belum anu, akhirnya ketemu tadi pagi. Pasien akhirnya dibawa kembali ke Rumah Sakit Umum Daerah Praya untuk menjalani perawatan di ruang isolasi.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah, NTB.